Pada saat kita memilih itu kelihatannya udah langsung yes, ini adalah tempat yang tepat.
Jadi secara resmi WHO belum berani mengatakan bahwa penyebabnya pasti.